Aduh, nanti duit kita hilang lagi. Tenang, Mi.
Papi sudah ada pengaman.

Pasti langsung arrange semuanya beres. Kamu tinggal terima aja datang.
Foto akad nikah ya? Iya, apaan sih? Biasa yang dia itu mau nyiapin baju pengantin kita. Ini si tante-tante, tante ubur-ubur mau nikah sama siapa? Sama cumi-cumi ya? Ih, please dong. Semua orang juga tahu kalau Lisa itu mau kawin.
Sama Tony, iya kan ya? Maaf, maaf, maaf. Orang mana yang tahu? Orang utan kali, Tante. Soalnya yang
Bumi ya, semuanya tahunya Tony cuma mau nikah sama Zarina, ya kan cintaku? Aduh, aduh, yang kayak dia ngomong deh siapa ya? Aduh, kedengeran gak sih yang siapa ya? Kasihan deh Tony.
Sana pergi ya. Lo tuh yang pergi. Diem, diem, berisik, diem. Ayo. Begini sih. Udah, mendingan berdua pulang ya. Minum jamu dulu, makanya kalau ngomong.

Under-under gitu. Ah, Zarina tahu, pasti Abi lagi nyari kodok atau kalau enggak Abi lagi kejar.
Maksud Abi ngejedok bego. Lu bilang gue bego, dasar anak kurang ajar nih. Lu nggak tahu ini jamnya latihan jadi laki-laki maco? Hah? Ayo latihan. Aduh, aduh, aduh. Abi mau dijadiin laki-laki maco.
Kenapa lagi sih, Bos? Bro.
Besok pengacaranya datang, bro.
Tapi sampai sekarang gue belum nemuin calon bini.
Apa susahnya sih? Tinggal pilih aja.
Bro, lu tuh emang dasar setan nih.
Eh, yang namanya perkawinan ya.
Yang namanya pernikahan tuh sekali dalam seumur hidup.
Gue gak mau pernikahan gue gagal.
Makanya gue bener-bener nyari cewek.
Yang bener-bener sayang sama gue.
Alah, itu soal kecil, Bos.
Hari ini Papi, pokoknya Abi mau bikin cewek-cewek semuanya pada tewas.
Tenang aja, Pi.
Pokoknya semua cewek-cewek yang lihat Abi pasti pada naksir.
Tapi jangan khawatir.
Pokoknya Abi kasih satu buat Papi.
Kalau itu, kamu yang bakal tewas.